Badan Nasional Penanggulangan Bencana meluncurkan buku KKN tematik COVID-19 secara daring pada Rabu pagi.
Buku yang diperuntukkan untuk mahasiswa ini berisi hasil program KKN tematik COVID-19.
Dihadiri Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim, dan Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Doni Monardo.
Dalam sambutannya, Mendagri Tito Karnavian mengimbau anak muda untuk dapat selalu memberikan solusi yang komprehensif terkait penanganan pandemi COVID-19. Semua negara menghadapi problema yang sama. Semua kepala pemerintahan dunia.
Adik-adik juga bisa memberikan solusi, memberikan advice, saran.
Saran yang tidak hanya black and white pada satu berdasarkan satu.
Disiplin ilmu. Bagaimana hanya mencegah penularan, tapi tidak memikirkan bagaimana kepala desa, camat, bupati, gubernur, bahkan Bapak Presiden harus memikirkan bidang-bidang yang lain.
Bagaimana menyelamatkan ekonomi misalnya, bagaimana menjaga stabilitas politik dan keamanan. Sejahtera bagi kita.
Sedangkan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim menjelaskan, kuliah kerja nyata tematik COVID-19 hasil kolaborasi antara Kemendik.
Kemendagri dan BNPB merupakan upaya untuk memfasilitasi semangat kerelawanan mahasiswa.
Kemendikbud telah berkolaborasi dengan BNPB, Kemendagri, dan berbagai pemangku kepentingan untuk menjalankan program kolaborasi nasional KKN tematik COVID-19.
Yang melibatkan lebih dari 5.600 mahasiswa dari lebih dari 200 perguruan tinggi.
Fokus utamanya adalah melakukan edukasi kepada masyarakat untuk melakukan adaptasi kebiasaan baru.

Pengendalian dan penanganan pandemi. Seluruh peristiwa dalam upaya kita mempercepat penanganan COVID-19 ini perlu didokumentasikan.
Ini merupakan aset penting bagi generasi berikutnya.
Agar kejadian serupa di masa yang akan datang dapat kita antisipasi dengan lebih baik lagi.
Karena ada dokumentasi yang dapat kita rujuk dan kita jadikan sebagai pedoman.
Bermata pencarian sebagai nelayan dan buruh harian lepas gitu. Diharapkan buku ini juga dapat menginspirasi anak-anak muda lainnya untuk turut berkontribusi menghadapi
Berbagai macam permasalahan bangsa.